Indonesia mengangkat tema besar pertumbuhan ekonomi yang inklusif dalam presidensi G20.
Inklusif menyasar tiga elemen, yaitu UMKM, kaum perempuan, dan kaum muda.
Yang menjadi tulang punggung ekonomi keluarga dan lingkungan.
Hal ini mengemuka dalam pertemuan Second Global Partnership for Financial Inclusion (GPFI).
Plenary Meeting di Nusa Dua Bali akhir pekan lalu.
UMKM berperan penting dalam mendorong pertumbuhan ekonomi yang inklusif.
UMKM menyumbang 61% PDB nasional dan mendominasi 99% unit usaha di Indonesia.
UMKM juga mendukung 14,7% ekspor dan membuka 97% lapangan pekerjaan.
Namun pengembangan UMKM masih menghadapi banyak kendala.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan UMKM sulit mengakses pembiayaan.
Sementara kaum perempuan masih terkendala masalah jaminan.
Sementara lembaga pembiayaan cenderung memandang.
Sebelah mata kaum muda.
Kondisi ini perlu mendapat perhatian dan respons kebijakan.
Digitalisasi inklusi keuangan sebagai salah satu agenda G20 dapat berperan banyak mengatasi masalah tersebut.
So our focus today in how we are going to be able to implement.
tetapi juga membuat efek multiplier yang kuat dalam bentuk pekerjaan dan keuntungan ekonomi
But also in creating a powerful multiplier effect in the form of employment and economic.
Economic growth to recover our economy due to the very hard.
Hit from the pandemic. We also have to pay attention on the women because
Women plays an important role in the economic development. Enhancing women's access to formal finance.
Bank Dunia mencatat 1,7 miliar orang di dunia masih kesulitan mengakses layanan keuangan dasar.
Hal itu disebabkan minimnya literasi.
Persepsi tidak dibutuhkannya pembiayaan.
Informasi yang asimetris.
Masalah kepemilikan dokumen legal.
hingga keamanan siber

memandang negara negara g dua puluh memerlukan kerangka inklusif

Inklusi keuangan untuk mendorong digitalisasi.
Yang berdampak pada peningkatan produktivitas.
Adapun hasil pembahasan GPFI akan dilaporkan dalam pertemuan Menteri Keuangan.
Dan Gubernur Bank Sentral Negara G20 pada Juli mendatang.
Digitalization is a game changer.
In our effort to recover from pandemic.
From the challenges to build more inclusivity.
In our economic and finance. But as
It is critical to be able to strike a balance.
Between innovation to promote digital financial inclusion.
And managing emerging risk. Policy.
Need to ensure that the risks are mitigated.
UMKM yang telah memanfaatkan digitalisasi.
Dan mau berinovasi akan bertahan meski dihantam pandemi.
Salah satunya Bali Arabica.
Yang mengembangkan kopi di kawasan Kintamani, Bali.
Hingga merambah pasar ekspor.
Komang sang pemilik mengajak pelaku UMKM untuk go digital.
Berjualan memanfaatkan platform yang tersedia.
Serta cermat membaca peluang pasar yang terus bergerak cepat.
Kita harus melek teknologi.
Salah satunya bagaimana kita memanfaatkan digital platform.
Karena di sini kan banyak sekali ada itu.
Yang sudah tempat untuk berjualan.
Jadi para UMKM ini harus mau tidak mau, siap tidak siap.
Harus sudah merubah dari yang offline ke online.
Baik secara fisik maupun secara pola pikir seperti itu.
Nah, peran tentu di sini kita juga perlu disupport oleh pemerintah.
Oleh seluruh stakeholder yang berkaitan dengan pengembangan UMKM.
Indonesia berani mengusung tema UMKM.
Dalam G20 karena memiliki program pembiayaan ultramikro atau UMI.
Program kelolaan Badan Layanan Umum Pusat Investasi Pemerintah PIP.
Yang menjadi mesin pemerintah untuk menyasar kelompok terbawah.
Yang tidak punya akses ke perbankan.
Desyari Tonang, Yudhistira Satria, Bali.